Apakah Nyai tidak tahu?
Aku sekarang sudah mengumpulkan kekuatan.
Untuk memberontak kerajaan Pajajaran.
Dan membunuh Rayi Prabu Siliwangi.
Beserta keturunan-keturunannya, Nyai.
Benar-benar jurus yang sangat luar biasa.
Yang Mulia Kuranda Geni.
Nyai Rompang yang terhormat.
Kuncung Putih. Ambuing, ambuing, ambuing, ambuing.
Aya naon anak king? Aya naon? Hah? Aku membutuhkan pertolongan Resi.
Sugan teh burung puyuh, teh malah baju. Ini kan bajunya Nyi Iroh. Wah, buah-buah Nyi Iroh dimakan.
Ikan buas. Di mana aya ikan buas atau iki aman? Kayaknya mah Nyi Iroh ganti kulit. Emang ular.
Nyi Iroh tuh. Ting ganti.
Itu burung. Iya, burung yang tadi pakai baju Nyi Iroh. Eh, warnanya aja yang sama.
Ayo. Bawa.
Dapat juga makanan kita mah. Tuh atuh Ki Amin nih. Raden. Raden. Paman aman, Paman Amin. Raden, maaf. Burungnya cuma
Dapat satu. Tidak apa-apa, Paman. Kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Paman.
Karena Allah Subhanahu wa taala sudah banyak memberikan kenikmatan untuk kita, Paman.
Makanan satu orang cukup untuk dua orang. Makanan dua orang cukup untuk tiga orang.
Dan makanan tiga orang cukup untuk empat orang, Paman. Alhamdulillah. Tuh Raden, ini tuh Raden. Alhamdulillah.
Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Burungnya jatuh. Burungnya jatuh. Lihat, lihat.
Kalau atret tuh atuh. Atret mundur. Heuh, mun mundur teh heug ningali. Ah, Paman, ini burung ini mau dimasak apa, Paman?
Diopor, Raden, airnya yang banyak. Burung segede gitu diopor, mau ngapain diopor? Ayam baru diopor.
Masa burung diopor atuh?
Siapkan tunggu, Paman. Baik.
Aduh, astagfirullahaladzim, ai kamu ka mana wae atuh? Maneh nu ka mana wae teh? Kamu aya aya wae atuh. Maneh ningali atuh, pan urang teh rek ka ditu. Ai hayang ka itu.
Raden, percuma saja, tidak ada yang mengerti, Paman. Baik, saya transit ya, Raden ya. Kamu.
Jangan ke sana. Kan saya mau ke situ. Kan kemari, kemari ke situ, ke sana.
Ke sana mah cek Raden teh saya ke sana. Raden ngerti. Kalau gitu mah Paman transitin ya.
Ayo. Ke mana saja kau?
Apakah.
Nyai tidak tahu, aku sekarang sudah mengumpulkan kekuatan untuk memberontak kerajaan Pajajaran.
Dan membunuh Rai Prabu Siliwangi beserta keturunan-keturunannya, Nyai.
Sekarang aku membawa abdi setiaku yang bernama Kicuraling.
Dan dia adalah pembantu setiaku di kerajaan besarku, kerajaan tercinta, kerajaan yang megah, kerajaan besar Japura, Nyai.
Seorang pembantu sepertimu tidak pantas bersalaman denganku.
Karena sebentar lagi putraku Kuranda Geni akan dinobatkan sebagai pemimpin pemberontakan di Pajajaran.
Dan kalau ini berhasil, maka dia akan menduduki tahta Pajajaran.
Segeralah beri hormat pada putraku, Kuranda Geni.
Aku tidak sudi.
Nanti siapa pemenangnya.
Sebaiknya sekarang kita pergi meninggalkan tempat ini.
Karena para pendukung kita sudah lama menunggu.
Udah beres nih.
Burungnya udah dikasih bumbu.
Aduh, nyalain atuh apina.
Gimana mau masak kalau nggak ada api?
Tenang atuh, Kiaman. Sok.
Asapnya kecil gitu.
Sama aja punya kamu juga nggak mampu buat nyalain ini.
Kayaknya tenaga kita belum sempurna, Ki Amin.
Gimana kalau kita satuin tenaganya?
Nggak bisa ya, kenapa? Ada apa, Paman? Raden, Ada masalah? Ini Raden. Apinya nggak nyala-nyala tuh. Aman. Begini, Paman.